Usai pembukaan KTT Ayora, Menteri Luar Negeri Australia Julie Bishop.
Berkunjung ke kantor Wakil Presiden Yusuf Kala.
Pertemuan ini membahas peningkatan kerjasama perdagangan.
Antara Australia dan Indonesia.
Bermaksud meneruskan keinginan Perdana Menteri Australia Malcolm Turnbull.
Untuk membuka konsulat jenderal yang baru di Surabaya selain di Makassar.
Hal ini bertujuan untuk meningkatkan kerjasama perdagangan dan investasi.
Julie Bishop dan Jusuf Kalla juga membahas kemungkinan peningkatan kerjasama perdagangan.
Negosiasi mengenai kerjasama ekonomi pun telah dilakukan.
Yang diharapkan selesai pada akhir tahun ini. The opportunities that we believe exist for.
Increasing the two-way trade and investment, the negotiations that are being undertaken for a comprehensive economic partnership, which we hope will be

We want to see an increasing number of Indonesians visiting Australia.
So it was a very positive, warm, engaged discussion with the Vice President.